Brent bergerak di kisaran 70 sampai 80 dolar Amerika per barel pada Desember 2022. Sementara harga Indonesia Crude Price ICP November 2022 adalah 87,5 dolar Amerika per barel. Angka tersebut lebih kecil dibandingkan saat perang Rusia-Ukraina memanas pada semester 1 2022. Saat itu harganya 120 dolar Amerika per barel. Sekretaris Perusahaan Pertamina Patra Niaga Irto Ginting mengatakan,
Besaran harga BBM tak hanya mempertimbangkan fluktuasi harga minyak mentah dunia.
Pertamina juga mengacu pada nilai tukar rupiah dan harga MOPS atau Mean of Pledge Singapore.
Yakni acuan yang dipakai pemerintah Indonesia untuk menentukan harga patokan BBM dalam negeri.
Meski begitu, Pertamina Patra Niaga mengaku terus mengevaluasi penyesuaian harga tersebut.
Kita masih evaluasi untuk penyesuaian harga. Sehingga.
Saya ingatkan kepada teman-teman juga bahwa untuk harga BBM itu bukan hanya tergantung pada harga minyak mentah.
Yang selama ini dihebohkan kan minyak mentah ini turun.
Tapi harus juga melihat publikasi MOPS-nya seperti apa, Meat Oil Pledge of Singapore.
Itu pada posisi apa? Solarnya berapa, gasolinnya berapa, seperti itu ya. Dan juga kursnya bagaimana.
Menurut pemerintah, harga BBM non-subsidi.
Seperti Pertamax dijual masih di bawah harga keekonomian atau lebih murah dari produk BBM yang dijual oleh SPBU swasta.
Agar dapat mengikuti harga pasar, Menteri BUMN Erick Thohir mengusulkan perubahan harga Pertamax diumumkan setiap minggu.
Tanpa harus menunggu aturan teknisnya terbit.
Tetapi kalau kita lihat Pertamax itu tidak masuk yang dalam kategori subsidi.
Luar biasa pemerintah ini baik banget.
Pertamax saja disubsidi padahal udah ada undang-undangnya.
Nah, ini yang kenapa kita mau konsultasi dulu agar harga Pertamax di Indonesia bisa diumumkan tiap minggu.
Supaya sesuai dengan harga apa?
Jangan kita terjebak di birokrasi.
Harga bensinnya turun, aturannya belum keluar.
Kalau tiap minggu kan enak.
Wacana ini membuat Pertamina batal mengumumkan rencana penyesuaian harga yang dijadwalkan pada 1 Januari 2022.
Menurut Menteri BUMN Erick Thohir, ia masih berkonsultasi dengan berbagai pihak terkait wacana tersebut.
Pasalnya, apabila mengacu pada Kepmen ESDM nomor 62 tahun 2020, evaluasi harga BBM dilakukan setiap satu bulan.
Desya Retonang, Riki Maulana, Jakarta.